Sementara itu hingga Minggu sore PMI Surabaya banyak didatangi warga yang ingin mendonorkan darahnya.
Tindakan ini merupakan respon dari pesan di sosial media bahwa banyak sekali korban bom.
Yang membutuhkan darah di sejumlah rumah sakit di Surabaya.
Jumlah pendonor darah di kantor Palang Merah Indonesia Surabaya pada Minggu sore meningkat.
Mereka rela antre berjam-jam untuk mendonorkan darahnya.
Para pendonor datang untuk tujuan yang sama.
Setelah beredar pesan di media sosial bahwa korban bom membutuhkan darah di sejumlah rumah sakit di Surabaya.
Mereka ingin menyumbangkan darah mereka untuk para korban teror yang terluka pagi tadi di tiga gereja kota Surabaya.
Kepala Bagian Pelayanan Donor PMI Surabaya Dr. Martono membenarkan kalau jumlah pendonor darah meningkat.
Ya, karena tadi di medsos grup WA itu banyak dapat dari teman-teman korban ini.
Bom ini butuh bantuan. Jadi ya saya juga tadi pas di area kejadian juga selamat.
Jadi ya saya pengen lakukan sesuatu untuk teman-teman yang lagi jadi korban juga.
Hari ini antusias masyarakat cukup tinggi ya.
Mereka terutama untuk membantu korban yang mungkin kejadian di gereja-gereja itu. Oh, iya.
Kalau untuk stok darah sendiri gimana?
Stok darah di PMI sendiri cukup bagus ya.
Tapi dengan adanya banyak pendonor ini gimana, Pak?
Ya, nggak apa-apa, itu nanti membantu stok di PMI juga.
Sehingga mungkin ada permintaan lagi nanti kita juga stok darah di PMI bisa terpenuhi.